Seperti inilah aksi para anggota Jakarta Lightsaber Community yang tengah berlatih di air mancur Taman Menteng, Jakarta Pusat, Kamis malam ini.
Para penggemar film Star Wars ini rutin berkumpul untuk berlatih pedang laser atau lightsaber setiap Kamis malam.
Komunitas ini berdiri pada 3 Mei 2012 lalu telah memiliki lebih dari 200 anggota.
Bagi mereka yang ingin berlatih, bisa langsung datang dengan membawa pedang sendiri untuk kemudian bisa saling bertukar ilmu memain pedang laser yang ada dalam film Star Wars. Untuk menyaksikan video lengkap.